Orangnya.
Rupanya lu yang jual keponakan gua.
Hah?
Tunggu dulu.
Tidak usah malu-malu.
Di villa ini nggak ada siapa-siapa.
Kecuali ana sama ente.
Lagi pula kita kan sudah suami istri.
Ayo kita ke dalam.
Sekarang ente udah siap dong.
Mau istirahat duluan.
Ana udah siap nih.
Tapi Nia belum siap, Wan.
Ana udah nggak tahan.
Jangan sekarang, Wan.
Dia belum siap.
Ente mau main-main ya sama ana? Hah?
Nggak ada satu orang pun yang bisa main-main sama Ana.
Ana udah bayar ente 40 juta.
Dan itu bukan duit mainan.
Pokoknya ente sekarang layanin ana.
Lama banget sih.
Suruh ambil air minum di dapur aja lamanya minta ampun.
Gak tahu orang lagi kehausan.
Ini ente air ambil dari mana?
Pasti ente ambil dari keran ya?
Enggak kok, Wan.
Itu airnya udah dimasak. Ente ini bener-bener ya. Udah bohong masih juga mungkir.
Tahu diri. Ampun, Wan. Ampun. Oh, ampun. Teriak ampun. Hah? Ampun. Nih, aneh tambahin sekalian buat ente.
Biar ente rasa sekalian.
Biar basah, aneh kasih airnya buat ente sekalian.
Boleh juga kartu lo.
Lihat dulu kartu gue.
Nih, gue nih yang menang.
Terima aja nasib lo, Asmi sayang.
Masa lu mulu yang mau menang?
Traktir.
Kita dong, Gom.
Emangnya kemarin Asmi menang?
Loh, kok balik sih?
Gue cabut dulu, mau beli kerupuk lagi.
Yaudah, gue pamit juga ya, As.
Gue juga cabut juga deh.
Ah, kok pada balik sih?
Teh kesukaan Ana.
Sini dulu, ente mau ke mana?
Duduk dulu sini.
Nggak usah takut.
Nggak usah takut.
Hana nggak jahat sama kamu nih ya.
Asal ente mau turutin semua kemauan ana.
Sekarang ente turutin saja kemauan ana.
Asmi, cepetan bangun! Asmi!
Nia masuk rumah sakit, Pi.
Dia masuk rumah sakit.
Pukulin istrinya si Fahmi.
Lo bilang kemarin si Fahmi.
Ya tapi gue juga.
Laksmi memaksa Maya untuk menikah.
Om, Om.
Dan gak hanya Mayo korbannya, Bu.
Banyak gadis lain.
Di sini yang menjadi korbannya, Bu.
Gak hanya dipaksa.
Kawin Momai juga di
Kondisi Nia dalam keadaan kritis.
Kita doakan saja.
Semoga Nia mempunyai kekuatan.
Karena luka di kepalanya cukup parah.
Saya tidak bisa memperkirakan, Bu.
Sebaiknya Ibu berdoa saja.
Gua. Di mana dia?
Kurang ajar.
Stop.
Rusak orang-orang aja lo.
Tolong!
Bro.
Ayo.
Di mana keponakan gue?
Kejar mereka.
Masih nggak ada.
Mak mau ngomong sesuatu sama lo.
Lo mau gak kawin kontrak?
Ih, Mak mimpi ya?
Orang kaya mana ada yang mau sama Nia.
Lagian kan dia masih kecil.
Nah, ini Bang, dia orangnya, Bang. Ini dia nih.
Ini dia.
Di mana Ola keponakan gua?
Gue nggak tahu. Lo tanya aja sama Mami Nenden.
Lu mau tahu dia?
No, udah pingsan. Digebukin mereka.
Sekarang gua tanya.
Di mana keponakan gua si Ola? Gua nggak tahu.
Ngaku aja. Ngaku aja mendingan.
Keponakan kosong.
Anak perawan.
Jual keponakan gua, jual anak.
Ngerti?
Lagi, Mi, mau kena lagi.
Pukul.
Ayo.
Kurang ajar.
Ayo.
Cukup, cukup.